Bukan apa-apa, Ro. Abang tuh kasihan sama Haji Muhyiddin.
Bayangin aja kerampok 70 juta. Apa salahnya sih kalau kita bantu-bantu dia?
Ya emang sih, Bang. Tapi abang juga mesti ingat gimana kejamnya Haji Muhyiddin sama Pak Juremi itu.
Apa orang seperti mereka itu pantas kita tolong, Bang? Enggak kan?
Astagfirullahaladzim, Ro. Kalau ngomong mesti hati-hati ya. Jangan sampai hati lu diselimutin sama dendam.
Bu Haji, kalau menurut ayah sih, apa yang menimpa keluarga Muhyiddin itu udah azab jatuhnya, Mak.
Astagfirullahaladzim. Ajab. Serem amat sih kedengerannya.
Iya, Mak. Coba bayangin aja. Lagi Haji Maimunah sakit, kan Haji Muhyiddin kena jambret 70 juta.
Itu buat biaya operasi, Mak. Nyesek kagak tuh?
Bukan nyesek lagi atuh kalau buat Mang Ojo teh.
Bisa mati berdiri.
Iya, Mak. Allah tuh maha tahu apa yang menimpa keluarga Muhyiddin gak bakal berhenti di sini aja. Pasti terus jalan.
Iya kayak urut kacang dah. Abis ini si Rumah Mahmud yang kena.
Kok siram ke bawah-bawah, emang kenapa dia?
Lah kan si Rum masih serumpun, alias sekeluarga sama keluarganya Muhyiddin, Mak.
Gak ada urusan sama si Rumpu. Nih, si Rum itu anaknya baik banget.
Beda dari orang tuanya.
Bener tuh, kita nggak boleh suzon.
Insya Allah nih musibah yang menimpa Haji Muhyiddin sama Haji Maimunah itu cuma cobaan dari Allah, bukannya azab.
Ah, capek ngomong sama Pak Haji mah. Matanya nggak pernah melek. Boleh kita berpikir positif sama orang.
Tapi kalau kenyataannya nggak bener gimana?
Iya, nggak kenapa-napa sih ya. Cuman kita harus berpikir positif karena azab Allah itu urusan Allah sama yang kena azab.
Kita nggak boleh ngakimin.
Iya bener tuh begitu. Tuh, itu udah rahasia Allah.
Ya kalau buat saya sih setuju aja, Maji. Keluarga Haji Muhyiddin sekarang lagi kena batunya.
Assalamualaikum. Ji.
Ngejebok. Ji.
Bubur lagi ah.
Iya, kalau makan ya timbang kerak-kerak bubur sih ada.
Bobor, bobor, emang itu kucing garong makan sisa bubur.
Kasih tahu, Bang.
Gua nih bawa berita hot buat lu, Ji.
Ini baru anget, Ji, baru diangkut dari tungku-tungkunya, pes.
Alah, gue udah tahu Haji Muhyiddin kena rampok kan?
Lah, kok udah tahu, Ji?
Apa sih yang di kampung kita ini yang nggak cepet nyamber kayak api?
Bener juga ya. Jangan-jangan angin juga bisa nyanyi di kampung ini, Bar.
Nah, lu tahu. Makanya kita ini sebagai warga bantu-bantu dah. Ada tetangga kena musibah.
Aduh, ngapain bantu-bantu yang modelnya Muhyiddin sama Maimunah? Ah.
Astagfirullahaladzim, Bar, Bar, lu sih keliwatan ya. Tetangga tuh lagi kena musibah, bukannya didoain, malah disyukurin.
Eh, Ji, kalau yang kena musibah Haji Muhyiddin itu kagak apa-apa, Ji, ya.
Dia tuh orangnya suka ngejelekin orang, mulutnya tajem, hobinya nyiletin hati orang.
Kan termasuk keluarga lo sendiri, Ji.
Ah, lu gak usah ngomong juga gue udah tahu.
Yang penting kita kagak boleh balas dendam. Apalagi dalam kondisi kayak gini.
Apa salahnya sih kalau kita ikut partisipasi nih, bantu biaya operasinya Haja Maimunah?
Gak salah lu, Ji. Pak Haji Muhyiddin itu udah terkenal pelitnya sekampung ini, Ji.
Hartanya tuh dikekep aja sama dia, diketek tuh sampai bau ketek, Ji.
Kasihan si Mahmud aturan mah.
Sampai sekarang hartanya belum dibelah dua tuh sama dia tuh.
Dar, itu mah urusan keluarga dia, urusan pribadi.
Kita ikut campur.
Hah? Udah dah, yang penting kita ini tetangga.
Ada tetangga kena musibah, udah bantu, itu wajib hukumnya.
Jangan-jangan nih hati lu terbuat dari terigu.
Menurut Roh, abang gak usah ikut campur deh.
Nanti bisa menimbulkan fitnah.
Repot kan jadinya.
Bukan apa-apa, Roh. Abang tuh kasihan.
Bayangin aja kerampok 70 juta.
Apa salahnya sih kalau kita bantu-bantu dia?
Ya emang sih, Bang.
Tapi abang juga mesti ingat.
Gimana kejamnya Haji Muhyiddin sama Pak Juremi itu.
Apa orang seperti mereka itu pantas kita tolong, Bang?
Jangan sampai hati lu diselimutin ama dendam.
Ingat, lu juga kan lagi hamil.
Mesti ngomong yang baik-baik.
Supaya jabang bayi lu jadi baik.
Tadi Roh gak tahan omongan.
Orang tadi udah dikuasai iblis.
Lo tadi juga udah dikuasai sama rasa dendam.
Namanya juga orang.
Roh jadi liatin perut Roh terus nih.
Rum harap Umi jangan tahu dulu soal ini ya, Mbah ya.
Tapi gimana biaya operasi?
Abang mau cari mana 70 juta?
Maaf kata nih bang ya.
Kira-kira nih ada nggak hubungannya sama warisan ayah yang belum dibagiin?
Encing, Encing tuh keterlaluan banget sih.
Masih aja yang mikir soal warisan.
Ini Abah tuh sekarang lagi kena musibah.
Emang lu mau melihat abah lu tidak terbebas dari azab Allah?
Makanya bilangin dah, Rum.
Ya nggak? Keluarin tuh yang bukan haknya.
Supaya tenang dia.
Abah jangan nangis terus kayak gini.
Abah kan masih punya tabungan buat operasi Umi kan?
Abah kagak mau ambil duit lagi.
Terus Umi gimana, Bah?
Pasti ada jalan lain dong yang bakal bantu Umi lu operasi.
Ini yang ada di dalam itu istri Abah sendiri.
Abah masih aja mikirin.
Duit? Ini demi keselamatan Umi, Bah.
Abah mau Umi kenapa-napa?
Ya kagak sih.
Tapi siapa tahu ada yang mau membantu-bantu gitu sebagai dermawan.
Dasar warga hatinya juga batu.
Ada yang mau bantu umi lu.
Lu sumbang aja kagak ada mau satu juga.
Ilah, urat gembel. Gak ada malunya.
Diem lagi gue.
Jadi siapa pun yang mau nyumbang untuk kesembuhan Haja Maimunah.
Bisa langsung dan nanti akan dikoordinir sama.
Pak RW telat nih.
Eh, lu masih berani ngeledek gue lu?
Orang gue cuma batuk.
Batuk bekokok begitu.
Mulut-mulut gua ngapa jadi lo yang sewot?
Eh, sekali lagi lu batuk batuk begitu.
Gua tekuk batang leher lo.
Tekuk tekuk aja lu kira cucian.
Ngapa jadi nyangkain?
diam diam diam
Diam, diam. Lu yang lepas.
Lu tuh yang suka godain anak gue.